Ya, makasih ya. Iya, udah buruan Be bayarin. Ya, gue pergi dulu ya, bayarin ya. Iya, hati-hati.
Be. Iya. Enak aja udah tinggal ngantongin 4 juta. Banteng sayang. Aduh, udah capek ya dari tadi. Nih ada teh anget, diminum.
Takutnya dingin, buatan istri tercinta loh. Sama-sama. Lu masuk dulu ya ke dalam. Ya.
Halo Nadine. Willy, bagi dua dong, satu. Ada. Ini apa-apaan sih, Dok? By the way, usaha lu nggak sia-sia ya yang.
Nadine nih, ya. Perjuangan lu udah mulai terbukti.
Ini dengan coklat potek satu ah. Enak tuh. Will. Will. Coklatnya.
Gue harus berusaha untuk melupain Raya.
Cintain cuma Mondi, bukan gue. Kalau gue terus pelihara perasaan ini, yang ada bakal
Nyakitin perasaan gue sendiri. Gue harus turunin semua foto-foto ini sekarang.
Kalau sekarang lo itu ada di Jakarta.
Gue tau dari temen-temen kita, Ray.
Teman-teman kita waktu SMP.
Makanya gue sengaja pindah.
Jauh-jauh dari Surabaya ke Jakarta untuk kuliah di sini.
Tapi lo gak akan tahu itu, Ray.
Tapi tadi lo bilang ke gue.
Lo gak akan pernah bisa mencintai cowok lain selain Mondi.
Gue hancur Ray dengernya, Ray.
Lo gak tau tapi gue hancur, Ray.
Iya, ntar gue bayar, takut banget sih lu.
Harus hari ini.
Kalau bisa saya minta jatuh tempo dulu ya.
Kalau kagak besok deh, besok. Gue bayarin beneran.
Waduh, harus sekarang.
Kalau enggak, barang-barang yang ada di rumah saya dibawa.
Waduh, jangan deh, please deh, please.
Saya malu sama tetangga, tolong ya.
Heh, gue kagak mau tahu ya.
Pokoknya lu kudu bayar sekarang juga.
Maksa banget sih.
Babe ngutang dong.
Iya, Mir, waktu itu Babe pinjam duit sama rentenir 3 juta.
Mana mintanya 4 juta lagi.
Sekarang udah jatuh tempo, sekarang harus dibayar katanya.
Kalau kagak, isi yang ada di rumah kita itu mau dibawa semua katanya.
Barang-barang di rumah bakal diambil.
Sadis amat tuh rentenir. Iya, Mir.
Ntar kalau barang-barang di rumah diambil jadi gembel dong, Be.
Aduh, lagian ngapain juga sih, Be?
Ngapain Babe berurusan sama rentenir?
Ngapain juga sih Babe ngutang?
Ya, buat bayar nikahin lu sama Dona waktu itu, Mir.
Babe kan kagak punya modal. Babe terpaksa pinjam duit sama rentenir.
Ya udah deh, Be. Gini, Be.
Babe ada-ada aja sih.
Aye ada simpenan.
Itu tinggal 44 jutanya, Be.
Tapi nanti Babe kudu harus bayar.
Jangan nggak dibayar, jangan ditunda-tunda.
Benaran lo, Mir?
Ya diadain lah, Be.
Masa kalau nggak ada bisa ngeluarin duit?
Emangnya aye pesulap apa prok oprok oprok?
Makasih ya, Mir. Memang kamu itu menantu yang paling baik.
Tapi be, lain kali Babe jangan kayak gitu.
Yang minjemin sama yang dipinjemin itu sama-sama dilaknat be sama Allah.
Berurusan sama rentenir.
Waduh, seram banget ya, Mir.
Ya serem lah, rentenir.
Yaudah be, tunggu dulu. Ayo ambil duitnya.
Oh iya, saya tunggu ya, Mi ya.
Tapi beneran dibayar, Be.
Waduh, lumayan juga itu duitnya.
Jangan sampai barang-barang di rumah ntar diambil tuh sama rentenir.
Iya, tenang aja Mir. Pasti gue bayarin. Makasih ya, makasih.
Nih, tinggal segini-gininya duit aja nih.
Ya, udah buruan be bayarin.
Ya, gue pergi dulu ya, bayarin ya.
Enak aja udah tinggal ngantongin 4 juta.
Aduh, udah capek ya dari tadi.
Ini ada teh anget.
Diminum, takutnya dingin.
Buatan istri tercinta loh.
Emang rezeki anak soleh.
Habis nyelesain masalah langsung dapat rezeki yang anget-anget ya.
Makasih ya Donat.
Semua masalah udah selesai. Amir, Amir Khan.
Masalah? Masalah apa? Terus yang tadi aku denger ribut-ribut itu ada apaan sih?
Ya itu, babe kamu.
Ada urusan sama rentenir.
Iya, dia minjem duit 3 juta.
Tapi orangnya minta balikin 4 juta.
Nah, kalau misalkan tuh hari ini nggak dibayarin,
Barang-barang di dalam di rumah kita bakal disita.
Tapi udah aku selesain.
Duit yang di lemari 4 juta.
Ya iyalah, orang 4 juta dimintanya.
Aduh, ya ampun, Banteng.
Kamu tuh dibohongin sama Babe.
Eh, segala jatuh.
Kamu tuh dibohongin sama Babe. Nih contohnya kayak pernikahan kita aja tuh.
Babe gak mau sepeser pun, kagak mau ngasih uang.
Iya, tapi kan itu buat pernikahan kita katanya.
Ya itu namanya babe tuh akalnya banyak.
Itu aja kayak ibuku aja tuh.
Dengerin dulu dong.
Ibuku aja dibohongin tuh sama Babe.
Terus gimana dong?
Ya kalau udah dikasih nggak bakalan bisa balik lagi, banteng sayang.
Emang bener-bener tuh keterlaluan si Abdul Bedul.
Ternyata Reva itu anak tirinya Adriana.
Soalnya Boy itu gak bermaksud buat nutupin semua ini ke mama.